Ini dia Joko Widodo beserta dengan rombongan Presiden Republik Indonesia.
Juga ada Yusuf Kala, Wakil Presiden Republik Indonesia saat ini sedang keluar dari wilayah Istana Negara.
Untuk melaksanakan sholat Jumat berjamaah juga.
Nampak terlihat dari sini juga ada Menteri Agama yang nantinya akan bergabung.
Kami belum mendapatkan informasi apakah dalam perjalanan menuju tempat sholat Jumat.
Pihak presiden ataupun yang mewakili akan menggelar konferensi pers ataupun memberikan pernyataan.
Namun nampaknya dari pihak Paspampres tidak memperbolehkan kamera lebih dekat.
Tapi ini merupakan gambaran kami dapatkan dari Istana Negara yang letaknya juga tidak jauh.
Dari Monas, tepatnya di Medan Merdeka, tempat di mana massa ini akhirnya berkumpul untuk aksi 2 Desember.
Cuaca nampaknya tidak begitu.
Sahabat, hujan mengguyur di sana.
Namun ya cukup lengkap dan juga cukup ketat penjagaan dari biasanya.
Karena kita tahu ada jutaan ataupun banyak sekali massa yang berkumpul di Silang Monas. Ada Menteri Agama.
Catat ya Mbak Linda, ada Menteri Agama.
Ya, saat ini Anda kami ulangi kembali bahwa Presiden Joko Widodo juga kami terlihat di sini bersama dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Kemudian juga Menteri Polhukam Wiranto.
Ada juga Luhut Binsar Panjaitan dan juga ya Menteri Agama yang saat ini terlihat.
Kami berusaha untuk mengambil gambar, namun hujan sangat deras.
Saat ini mereka sedang berjalan menuju ke tempat ibadah sholat Jumat karena waktu sebentar lagi juga sudah mendekati pukul 12 siang.
Waktu Indonesia Barat tadi, Presiden Joko Widodo di saat aksi 2 Desember sedang berlangsung di Monas.
Namun tetap Presiden Joko Widodo melakukan agendanya ini untuk melihat kesiapan dari GBK Gelora Bung Karno untuk Asian Games 2018.
Tapi kita juga belum mengetahui apakah ada pernyataan karena tadi juga Presiden Joko Widodo hanya memberikan pernyataan soal kesiapan Asian Games.
Dan mereka, Presiden Joko Widodo juga menyatakan bahwa menyerahkan semuanya ke pihak kepolisian ataupun Kapolri.
Termasuk juga untuk soal penangkapan 8 aktivis yang saat ini masih dalam pemeriksaan.
Untuk dugaan ataupun kasus dugaan makar.
Kami coba akan lihat lagi bagaimana kondisi terkini di Silang Monas.
Sambil juga Anda yang Anda saksikan saat ini merupakan suasana di Istana Negara.
Masih terus berusaha kami mengambil gambar.
Meskipun nampaknya pihak presiden dan juga pihak keamanan tidak memberikan kesempatan.
Lihat lebih dekat dan juga nampaknya Presiden Joko Widodo juga.
Tidak akan memberikan pernyataan saat ini.
Entah itu terkait dengan aksi 2 Desember ataupun penangkapan 8 aktivis.
Namun tetap kami akan memantaunya untuk Anda.